Inilah penampakan Strawberry Moon yang terjadi pada Sabtu 6 Juni pukul 2 waktu Indonesia Barat.
Purnama yang terjadi pada bulan Juni ini memang dikenal dengan sebutan bulan stroberi.
Atau kerap disebut Rosemoon di Amerika.
Adapun, sebutan bulan stroberi sendiri berasal dari Amerika Utara.
Yang menandakan pergantian musim serta musim panennya buah beri.
Sejumlah warganet di Indonesia pun berlomba-lomba untuk tetap terjaga.
Demi menyaksikan secara langsung keindahan bulan stroberi.
Dan tentu saja mereka mengabadikan fenomena indah ini.
Melalui video dan foto yang diunggah melalui akun sosial media pribadinya.
Meski demikian, menurut Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika,
Tidak berdampak pada pasang surut air laut karena dianggap sebagai fenomena biasa.